Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mengatakan di lingkup internal partainya banyak generasi dinasti.
Ia menyebut konsep politik dinasti tidak menjadi masalah sepanjang tidak bersikap feodal.
Hal tersebut disampaikan Airlangga di hadapan Prabowo Subianto dalam acara Tasyakuran.
Hari ulang tahun ke-59 Partai Golkar di gedung DPP Golkar pada Jumat siang.
Saat menjelaskan konteks topik dinasti kepada Prabowo,
Erlangga menyatakan banyak kader muda Golkar yang berusia di bawah 40 tahun yang juga anak pejabat.
Seperti anak bupati dan gubernur.
Ia mengaku bangga akan kader muda Golkar produk dinasti yang disebutnya berprestasi itu.
Sebelumnya, isu politik dinasti mencuat dan menjadi sorotan publik saat nama Gibran.
Anak Presiden Joko Widodo disebut punya kesempatan menjadi bakal calon wakil presiden.
Hal ini juga didukung keputusan Mahkamah Konstitusi.
Yang memberi lampu hijau.
Bagi bacawa pres yang belum berusia 40 tahun tetapi berpengalaman menjabat sebagai kepala daerah. Pertama, kita bicara mengenai prestasi. Jadi kita menghargai.